Sementara itu pasangan calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 2 Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat.
Menghadiri peringatan Maulid Nabi Muhammad di Masjid Al-Huda, Jalan Talang, Jakarta Pusat.
Kedatangan Ahok pada Senin pagi disambut takbir dan salawat oleh jemaah yang hadir.
Dalam pidatonya, Ahok menyebut bahwa Nabi Muhammad adalah sosok yang menjadi suri tauladan.
Ahok yang pernah tinggal bersama keluarga Muslim mengaku diajarkan untuk menjalankan sifat-sifat Nabi Muhammad.
Jika kelak menjadi pejabat.
Di hadapan hadirin, Ahok juga kembali meminta maaf atas ucapannya yang diduga menista agama Islam.
Saat kunjungan kerja di Kepulauan Seribu September lalu.
Sebagai manusia yang penuh kekurangan, untuk para kiai, ustadz, para alim ulama yang hadir tempat ini, juga tentu ibu-ibu muslimat yang hadir, khususnya umat Islam di seluruh Indonesia, saya juga minta dibukakan pintu maaf sebesar-besarnya untuk saya.
Saya juga terima kasih untuk doa-doanya dan saya juga meminta didoakan.
Supaya besok dalam persidangan semua berjalan lancar, dimudahkan.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.